Ribuan rumah warga yang tersebar di tiga kecamatan di Kota Tangerang, Banten terendam banjir sejak Sabtu malam.
Akibatnya warga harus mengungsi. Banjir juga melumpuhkan Jalan Raya Hasyim Asy'ari menuju Jakarta.
Curah hujan dengan intensitas tinggi sejak Sabtu siang serta naiknya debit air kiriman dari Bogor.
Yang mengaliri Kali Angke menyebabkan ribuan rumah di tiga kecamatan di Tangerang terendam banjir.
Tiga kecamatan itu masing-masing Karangtengah, Pinang, dan Cipondoh.
Banjir juga melumpuhkan akses Jalan Raya Hasyim Asy'ari menuju Jakarta dengan ketinggian sekitar 50 cm.
Akibatnya banyak kendaraan roda dua mogok dan sebagian pengendara lainnya berputar balik.
Banjir terparah terjadi di Perumahan Pinanggria, Perumahan Ciledug Indah 1 dan 2,
Serta permukiman warga Petir.
Di sana ketinggian air mencapai 120 cm.
Banjir ini menyebabkan terganggunya aktivitas sehari-hari warga.
Indro, salah seorang korban banjir, memutuskan tidak mengungsi.
Dan lebih memilih tinggal di rumah tetangganya yang berlantai dua.
Ia mengaku hanya mengungsikan keluarganya saja.
Minggu siang ketinggian air berangsur surut.
Tapi warga tetap khawatir karena hujan dengan intensitas tinggi diperkirakan masih akan terjadi di Tangerang dan sekitarnya.
Dodi Wahyudi, Tangerang, Banten.
Banjir setinggi sekitar 50 cm masih menggenangi kawasan Jalan Kembangan Utara, Jakarta Barat pada Minggu siang.
Selain merendam pemukiman warga, banjir juga menyebabkan Jalan Raya Kembangan Utara.
Tidak bisa dilintasi kendaraan.
Ketinggian air yang mencapai 50 cm ini membuat jalan tak bisa dilalui kendaraan.
Namun, anak-anak memanfaatkan genangan banjir ini untuk berenang karena tengah libur sekolah.
Selain itu, puluhan rumah warga juga terendam.
Sebagian warga terpaksa mengungsi di Sekolah Dasar 01 Kembangan Utara.
Banjir yang melanda kawasan Kembangan Utara Jakarta Barat ini
Berasal dari luapan Kali Angke setelah hujan deras mengguyur Jakarta sejak Sabtu petang hingga malam.
Itu hujan gede apa gimana Pak di sini Pak? Nggak hujan, di sini hujan malah kecil, nggak gede-gede amat.
Nah, itu air dari mana, Pak, bisa meluap?
Air luapan dari Kaliangke.
Ini ketinggian air di dalam rumah udah berapa, Pak?
Ya, ada 30 sentian udah.
Cm. Sering, Pak, air banjir gitu, Pak?
Tiap tahun, bahkan setahun bisa 2-3 kali kebanjiran.
Ini mau ke mana?
Itu ngungsi di sekolahan.
Emang, Bu? Udah masuk rumah, udah dalam.
Udah dalam, udah semana buktinya airnya? Sebetis.
Di dalam rumah. Dalam rumah.
Betis. Nah, itu air masuknya dari kapan sih, Bu?
Mulai jam 12 malam.
Ini surutnya biasanya berapa lama, Bu, di sini, Bu?
Hari lah. Itu selama 3 hari di sekolahan. Sekolahan.
Banjir juga terjadi di Sampang, Jawa Timur.
Hujan deras menyebabkan kota Sampang, Jawa Timur terendam banjir.
Sedikitnya 5 desa dan 2 kelurahan terendam banjir.
Setinggi sekitar 1 meter.
Kota Sampang Minggu pagi terendam banjir.
Banjir dipicu air luapan Kali Kemuning setelah hujan deras terjadi sejak Sabtu kemarin.
Banjir menyebabkan sejumlah warga mengungsi ke rumah saudara dan tetangga.
Beberapa warga juga menyelamatkan barang-barang berharga mereka.
Seperti sepeda motor dan mobil.
Berdasarkan data Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kabupaten Sampang,
Sedikitnya 2 kelurahan dan 5 desa terendam banjir.
Desa tersebut adalah Desa Kemuning, Tanggumung, Pasean, Gunung Madah, dan Panggung.
Sementara dua kelurahan yang terendam banjir adalah Gunung Dalpenang dan Dalpenang.
Sejauh ini pemerintah setempat telah mempersiapkan 3 titik dapur umum.
Untuk mengantisipasi korban banjir yang tidak bisa memasak.
Kamaludin Harun, Sampang, Jawa Timur.